Gue gak denger apa-apa.
Gue gak denger apa-apa.
Gue gak denger apa-apa.
Eh, lo gak perlu tutup kuping.
Itu kan emang Budi.
Sampai kapan nih duduk sini nih?
Tapi janji harus ditepatin.
Gue mau lo mundur dari pertandingan.
Kalau soal itu kayaknya nggak bisa deh.
Lo tuh cuma gombal aja.
Kalau lo emang beneran sayang sama gue.
Harusnya lo ikutin dong kemauan gue.
Kenapa sih lo gak mau dengerin gue sedikit pun?
Boy cuma lagi mikirin pertandingan aja, Bi.
Oh, jadi Aden teh mau tanding malam ini?
Bi, doain Boy.
Aden mah teu kudu minta doa ti bibi.
Bibi mah tiap waktu, tiap detik.
Doa bibi mah selalu.
Buat Aden. Tapi Den.
Cenah lawan Aden teh.
Jelema teh serem.
Pokoknya bibi mah teu ridho.
Lamun Aden diruksak eta ku lawan Aden.
Nepi kan digebugan.
Ah, teu bibi mah teu ridho.
Si Aden mah kalahkeun.
Serius bibi teh, Aden.
Bibi teh meni was-was jadi kepikiran.
Aden takut kumaha kumaha.
Aduh, Gusti Den.
Boy baik baik aja, Bi.
Makanya bibi nanti jangan lupa.
Doain Boy pas tanding ya, Bi ya.
Tapi bibi teh teu ngabayang.
Lamun Aden teh demek ya muka Aden.
Awak Aden bariru, aduh.
Gusti Bima teu ridho, Den.
Bibi teh meni khawatir.
Sing sumpah Den ka Aden teh, Den.
Kumaha atuh, Den?
Makasih ya udah perhatian sama Boy.
Kita juga harus.
Yakin, Bi.
Kalau ada Tuhan yang melindungi kita.
jadi bibi tenang aja ya
Tapi tetep we.
Atuh Aden ditenang-tenangkan gini atuh.
Minuman seger dari kamu nih. Bikin batuk-batuk.
Kan batuk beneran.
Kamu mau nemenin aku nonton Boy gak?
Aku maunya kamu minta izin sama Abah.
Soalnya aku takut kalau misalkan abah gak.
Yang ada ntar malah diizinin sama Abah.
Jaga jarak aman kata abah juga.
Saya mau minta izin nih, Bah.
Ah, ini mah.
Jadi ngebantuin teh?
Oh, cari muka deh.
Ieu si Kemod.
Saya cuma mau minta izin biar saya sama Raya pergi nonton teman saya.
Ya kan ada maunya kamu teh.
Neng kok yang nyuruh dia buat minta izin sama Abah.
Hari ini tuh sahabat Neng.
Mau pertandingan, Abah.
Dan ini pertandingan penting.
Itu loh, Abah.
Wah, kalau dia mah mungkin Abah pengen lihat juga.
Boleh lah, Bah. Ya.
Boleh dong.
Ya, emangnya kamu pikir kamu bisa berdua-duaan saja sama dia?
Jangan mimpi, men.
Ya udah tuh kalau gitu kita let's go.
Abah mandi dulu.
Gak usah lah, Neng.
Kalau Abah mandi, ntar banyak yang ngecengin Abah.
Bau tuh.
Abah nontonnya mau desek-desekan.
Ya udahlah, Abah mandi.
Tapi awas kemot.
Kamu ingat, jaga jarak aman.
Kamu diri, Neng duduk.
Ya udah, Abah cepet mandinya.
Kita pacaran gini-gini amat.
Mau duduk aja gak boleh.
Ini kita mah gak bisa bisik-bisik.
Kalau gini mah teriak-teriak aja sekalian.
Biar abahnya ngerasa aman.
Kamu yang sabar ya.
Aku duduk ya.
Ntar Abah tiba-tiba dateng.
Ingat peraturan Abah.
Apa kamu lagi mandi juga?
Kenapa sih lo tuh gak mau nurutin gue?
Kenapa lo tuh gak mau dengerin kata-kata gue?
Gue tuh takut lo kenapa-napa.
Tapi kenapa sih lo tuh gak sadar?
kenapa sih lo tuh gak mau dengerin kata kata gue

kenapa sih lo tuh gak mau dengerin kata kata gue

kenapa sih lo tuh gak mau dengerin kata kata gue

Boy, ayo bangun, Boy. Boy, bangun. Boy.